Dan rekan saya Aziza Hanum akan membahas peluang tim nasional Indonesia di Piala AFF 2016 bersama analis sepak bola.
Ya, tentunya sudah tidak asing lagi bagi kita, yakni Bung Kusnaini. Silakan Hanum.
Untuk membahas mengenai peluang tim nasional Indonesia di Piala AFF pada kali ini dan juga kira-kira siapa yang akan menjadi duet.
Dari Boaz Solossa di lini serang tim Garuda. Kita akan membahasnya bersama dengan jurnalis olahraga Bung Kusnaini.
Bungkus, apa kabar?
Baik, Bungkus, ini kita membicarakan soal Timnas Garuda kebanggaan kita yang akan berlaga di AFF.
Ini pasca dari sanksi FIFA kita sempat vakum dan akhirnya sekarang kemarin sempat menghadapi 4 laga uji coba.
Apakah ini dirasa cukup untuk timnas skuad Garuda menghadapi lawan-lawannya?
Iya, dengan persiapan yang relatif tidak terlalu panjang dan kita kebetulan tidak bertanding di pertandingan kualifikasi Piala Dunia ya.
Menghadapi tim-tim besar.
Saya pikir Thailand sedikit beruntung barangkali karena sempat bertemu dengan Irak, sempat bertemu dengan Jepang, Australia.
Lawan-lawan yang akan memacu kualitas.
Mereka ya. Sementara kita lawannya adalah Vietnam, Malaysia, Myanmar.
Tidak terlalu istimewa, tapi karena kita tampil di Piala AFF, saya pikir ini lawan yang sebetulnya lumayan bagus juga buat Indonesia.
Oke, baik Bungkus. Kalau kita membicarakan tentang ini, Indonesia bisa dikatakan tergabung di dalam tim neraka gitu Bungkus.
Ini ada tim Thailand yang sudah juara 4 kali, juga ada Singapura, ada tuan rumah juga Filipina.
Bagaimana peluang Indonesia kelihatannya, Bungkus?
Ya, memang ini grup yang sedikit lebih berat dibanding di grup di sebelahnya ya.
Thailand kita tahu tim terbaik saat ini di Asia Tenggara.
Filipina adalah rising star di sepak bola Asia Tenggara.
Dan Singapura sering kali mengejutkan kalau tampil di Piala AFF.
Meskipun sebagian besar pemainnya sudah agak berumur.
Karena itu saya pikir ini akan menjadi tantangan berat bagi kita.
Tapi di sisi yang lain ini sedikit memberi kelonggaran bagi tim kita karena publik tidak terlalu berharap.
Ekspektasinya tidak terlalu tinggi karena mereka tahu Indonesia berada di grup yang berat.
Nah, Bungkus, kalau kita membicarakan soal ini, Bachdim kita kehilangan lagi nih untuk berlaga di AFF.
Lagi-lagi Bachdim nggak bisa main karena cedera begitu.
Kira-kira seberapa
Besar pengaruhnya untuk timnas Indonesia sendiri?
Ya, memang harus diakui salah satu problem squad kita kali ini adalah pilihan pemain yang terbatas.
Dengan hanya klub diizinkan melepaskan dua pemain ke tim nasional.
Pilihan bagi pelatih untuk menentukan pemain yang sesuai dengan pola menjadi sangat terbatas.
Nah, sekarang persoalan menjadi semakin berat.
Karena pemain yang merupakan pilihan utama di depan, Irfan Bachdim yang selama ini sering diduetkan dengan Boaz.
Justru tidak bisa main.
Ini saya pikir akan memberi PR tersendiri bagi pelatih Alfred Riedl.
Karena pilihan di depan juga memang tidak banyak saat ini.
Tidak terlalu banyak pemain yang kualitasnya sekelas dengan Irfan dan Boaz.
Oke, baik Bu. Sekarang kita akan beralih untuk melihat formasi pemain ini.
Ini kita melihat kan untuk lini tengah ini Riedl memiliki sejumlah nama yang udah nggak diragukan lagi gitu.
Secara kualitas. Tapi bagaimana Bungkus melihat dari komposisi lini tengah yang ditaruh oleh Riedl ini?
Iya, ini sangat mungkin kita memang akan bermain dengan formasi 4-4-1-1 seperti ini ya.
Cuma ada beberapa catatan saya.
Yang pertama barangkali saya tidak yakin Lerby Eliandri yang akan ditempatkan sebagai starter.
Saya pikir Boaz yang akan menjadi target man.
Tapi di belakangnya mungkin ada Zulham Zamrun ya.
Sangat mungkin Zulham ini bukan bermain sebagai sayap kiri tapi sebagai second striker di belakang Boaz.
Nah, di posisi Zulham, saya pikir bukan Zulham di situ yang ideal.
Karena dua pemain yang bermain di posisi sayap kiri dan kanan akan berduel dengan dua wingback Thailand yang sangat cepat.
Di kanan mereka punya Tristando yang masih muda, mobilitasnya sangat tinggi.
Karena itu Julham harus bisa bergerak untuk mengikuti pergerakan dari Tristan Do.
Dan sangat mungkin di posisi Zulham ini nantinya bukan Zulham, tapi ada Rizky Pora.
Yang selama
Ini pun beberapa kali dicoba di posisi itu.
Begitu juga dengan di posisi kanan.
Saya pikir Andik harus berjuang keras untuk mengimbangi Bun Maton ya.
Pemain yang juga cukup agresif bermain dari dua sisi sayap.
Tapi kunci permainan kita saya pikir akan banyak bergantung kepada kemampuan dua pemain yang ada di tengah.
Lili Pali dan Evan Dimas dalam membendung pergerakan dua gelandang center dari Thailand.
Thailand punya duet yang sangat bagus di tengah.
Mereka punya Poklam Anan dan punya Sarak Yuyan.
Dua pemain yang sudah bermain bersama hampir 5 tahun.
Dan mereka sangat kompak menjaga lini tengah.
5 tahun itu sebentar. Sudah 5 tahun.
Karena itu mereka saya pikir harus berjuang keras ini.
Evan Dimas dengan Lili Pali.
Sangat mungkin kalau menurut saya, mungkin bukan dua-duanya sekaligus dimainkan di sini.
Tapi salah satu adalah pemain dengan karakter bertahan yang lebih kuat.
Mungkin di posisi Evan Dimas ini akan dimainkan pemain yang karakternya lebih bertahan.
Misalnya Deddy Kusdinar.
Atau mungkin Bayu Pradana ya.
Lebih defense supaya jadi cover bagi empat pemain belakang.
Sementara satu lagi Lili Pali akan diminta untuk lebih banyak mensupport pergerakan di depan.
Nah, kalau Evan Dimas dimainkan, Evan Dimas bermain di belakang.
Iya, terlihatnya seperti itu dengan strategi 4-4-2 ini ya.
Kira-kira kalau misalnya membicarakan tentang alternatif formasi, kira-kira akan seperti apa saja, Bungkus?
Iya, kalau saya sebetulnya lebih cenderung, menurut saya akan lebih bagus kalau kita memusatkan kekuatan di lini tengah ya.
Karena kita tahu Thailand ini bermain dengan formasi 3.
Dengan empat pemain gelandang plus satu pemain yang mensupport striker.
Artinya Thailand punya 5 gelandang di tengah.
Nah, supaya kita tidak didominasi.
Dominasi oleh gelandang di sektor ini, kita lebih baik bermain dengan tiga gelandang sentral.
Karena itu saya lebih cenderung yang bermain di lini tengah ini satu di antaranya di posisi ini ada Bayu Pradana atau Dedi Kusdinar.
Kemudian posisi Lerby ini diisi oleh Evan Dimas.
Dan di sebelahnya ada Lili Pali.
Kita punya tiga gelandang yang akan mampu membuat kita bertarung dengan gelandang-gelandang Thailand yang kualitasnya sangat bagus.
Ini Thailand ini beruntung, kita agak beruntung karena Chapuis tidak main.
Sesudah 18 bulan cedera ya.
Sehingga kekuatan Thailand di lini tengah tidak sebagus biasanya.
Nah, kita perlu gelandang-gelandang yang kuat.
Jangan lupa bahwa empat pemain kita di belakang.
capsnya belum ada yang dua puluh
Belum ada yang
Rata-rata masih baru di tim nasional.
Abdul Lestaluhu baru 4 capsnya.
Benny Wahyudi paling senior tapi baru 18.
Yanto Basna baru 4 capsnya.
Ini pemain-pemain yang kualitasnya saat ini terbaik di Indonesia, tapi minim pengalaman.
Jadi harus di-cover oleh gelandang-gelandang yang punya kemampuan mengcover pertahanan dengan baik.
Berarti ini permainan terbuka pakai counter attack begitu ya, Bung ya?
Kita lebih baik counter attack.
Karena memang saya pikir menghadapi Thailand, kualitas kita sedikit di bawah Thailand saat ini.
Thailand ini timnya sudah lebih dari 3 tahun bermain bersama.
Tidak banyak perubahan.
Pemain-pemain seperti Terasil Dangda, Boklau Anan, Bun Maton.
Itu sudah main bersama lebih dari 3 tahun.
Mereka sudah sangat kompak.
Relatif hanya beberapa pemain yang sudah sering bersama seperti Boas, Andik, Lilipaly.
Sementara seperti yang saya bilang tadi, Yanto Basna baru 4.
Abdul Saluhu baru 4.
Capsnya masih terlalu sedikit.
Berarti lebih ngandelin di sayap ya, Bung ya?
Pertama lebih mengandalkan pertahanan dulu.
Kemudian menyerang balik.
Yang kedua, maksimalkan kecepatan pemain-pemain kita mengisi sektor sayap.
Ada Rizky Pora di kiri, ada Andik di kanan.
Ini harus dimanfaatkan untuk menciptakan ruang yang akhirnya bisa dimanfaatkan oleh Boaz.
Boaz memang akan sedikit terisolasi di depan.
Tapi kita tahu kualitas Boaz secara individu sangat baik.
Tapi ini keseruan juga sepertinya akan semakin berlanjut.
Karena kan Thailand memang sudah lagi main terus dalam babak kualifikasi Piala Dunia.
Masih main, betul.
Dan terakhir mereka mampu menahan imbang Australia 2-2.
Australia adalah tim yang saat ini merupakan tim terkuat di Asia.
Tapi kemarin Australia dipaksa oleh Thailand bermain sangat sulit.
Thailand bermain sangat ngotot di area pertahanan mereka ya.
Bermain sangat bagus di area pertahanan.
Sehingga Australia kesulitan untuk masuk ke pertahanan Thailand.
Oke, kalau membicarakan soal peluang Ferdinand Sinaga untuk masuk tim inti.
Nah, itu dia.
Pilihan bagi
Riedel, selain ada Zulham di sana, ada Sinaga.
Sinaga bisa bermain sebagai target man, bisa juga dia yang bermain di belakang Boas.
Jadi ini pemain utility ya yang bisa main di berbagai posisi.
Bahkan dia bisa bermain di sisi kiri juga sebetulnya Ferdinand.
Ketika awal karirnya di Bandung dulu, dia main di sisi kiri ini.
Jadi dia bisa dimainkan di posisi ini, tapi lebih efektif kalau dia bermain di belakang striker.
Oke, kita lihat keseruan ini.
Tapi bungkus ini yang terakhir.
Nggak lengkap kalau nggak ditanya.
Kira-kira prediksi skornya nih Indonesia lawan Thailand berapa, bungkus?
Iya, ini kita main di Thailand.
Terus terang ini tidak mudah.
Saya sih berharap kita bisa menahan imbang 0-0 atau 1-1.
Tapi feeling saya mengatakan kita mungkin akan kalah tipis.
Oke, tipis ya tapi ya bungkus ya. Iya, betul.
Kita akan lihat keseruan seperti apa. Dan
Terima kasih Bungkus sudah bersama kami siang ini di sini.